Aduh, saya teh meni terkenal. Iya bener saya Teh Ranti. Saya Ibu Jenny, pemilik.
Monggo dicicipin. Oh gitu. Masuk. Tuh, Kalau ketemu sama yang punya kita didiskonin. saya pasti kasih diskon nanti. Iya dong pasti. Sekalian Bungkusin gratis ya buat makan nanti di rumah.
Gampang. Ayo, Ayo kita cobain, ayo, ayo, ayo. Ayo, yuk, anak-anak, yuk. Asik makan gratis. Ah, kalau gitu mau rantang.
Kelamaan mikirna mami keburu lapar ieu teh naon?
Hah, kamu ayam, kamu bukannya orang.
Maksudnya Ali tuh, Ali mau pesen ayam.
Tapi jangan pakai B ya, Mi.
Iyalah, nanti kalau pakai bed itu jadi bayam.
Ih, kakak, ini kan tempat ayam, bukannya bayam.
Sayap, biar bisa terbang ya.
Iya, ini mau terbang.
Eh, Bu Ranti.
Mau beli.
Emang Cahyo.
Ya beli atuh, masa nyampe sini mau nyangkul.
Ayo minta juga nggak apa-apa.
Si Mang Cahyo sok rayu wae ah.
Mang Cahyo seperti biasa.
Paha dua, sayap satu.
Paha atas ya, tapi yang sebelah kanannya.
Bungkusnya buat bawa pulang.
Iya, masa ditenteng gitu.
Ngelawak aja sih Mang Cahyo.
Ibu, bapak, adik-adik, yuk coba yuk.
Lagi banyak diskon loh.
Itu ada apa ya rame-rame?
Eta aya naon sih?
Kok orang pada rame-rame gitu?
Mau ada pawai ondel-ondel apa?
Adik-adik, yuk coba yuk.
Itu ada orang buka restoran baru.
Namanya restoran Jepang.
Ah, restoran Jepang.
Naon ngaranna?
Apa gitu masakannya ada Tatakan gelas.
Bu Ranti tatakan gelas lagi.
Bukan ratakan gelas atuh Bu Ranti.
Yang sate Sate gurita. Sate naon?
Tuh Mi.
enak tuh nih
Aja mumpung lagi diskon.
Tapi kan ini udah beli ayam sama Mang Cahyo.
Rafa ngedein deh Mi pesen ayamnya.
Iya, Bu Ranti.
Saya nggak jadi beli ayam gorengnya.
Udah gak apa-apa.
Nanti besok insya Allah saya ke sini lagi nya.
Yaudah deh.
Udah tahu emaknya demen diskonan.
Enak kayaknya nih restorannya, Li.
Mi, bukannya di sini ada penampakan hantu gurita?
Ih, Rafa, kamu mah huntahan tuh wae.
Itu teh cuma cerita tahayul.
Jadi Rafa gak usah percaya.
Cuma pengen bikin Rafa gak nyaman doang.
Orang ada apa-apa.
Ini pasti makanannya enak ya di dia.
Ini Teh Ranti.
Aduh, saya teh meni terkenal.
Saya Teh Ranti.
Saya Ibu Jenny.
Pemilik restoran ini.
Masuk. Saya pasti kasih diskon nanti.
Kalau ketemu sama yang punya kita didiskonin.
Bungkusin gratis ya buat makan nanti di rumah.
Asik makan gratis.
Tau gitu mau rantang.
Enak-enak nih, Mi.
Aku jadi ngiler.
Aduh.
Yang paling enak sate gurita deh.
Ayo cepetan sini ngantri.
Adam sama Mochi udah makan duluan tuh 10 tusuk.
Buruan sini ngantri.
Keburu kejuan orang lain. Ubah.
Mi, aku jadi nggak takut, Mi. Aku jadi berani karena ada temen.
Ali sama Rafa gabung ke teman-teman.
Tapi ngantri ya.
Awas lo, jangan rebutan.
Mami tunggu sini.
Mami mau pesen banyak.
Mumpung katanya dikasih diskon, sekalian mau bungkus.
Gak salah tuh.
Udah ngabisin 20 tusuk.
Tahu nih, nanti kamu sakit perut tuh.
Habisnya enak sih, Kak.
Kami nggak zaman now sih.
Kan makan kekinian.
Kok kamu ngambil punya aku sih?
Menurut buku Kids Zaman Now yang Mochi baca,

Aku sih.
Lebih suka makanan tradisionalnya.
Daripada sate gurita.
Kalau gitu kita balik duluan aja yuk. Yuk.
Aduh, kenyang banget ya.
Aduh, perut aku kenyang banget nih.
Sakit perut aku.
Sate gurita Tante Jenny enak banget.
Besok kita beli aja yuk.
Mami nggak kasih aku jajan setiap hari.
Aku pengen pecahin celengan ah.
Soalnya tadi belum puas.
Kalian dengar nggak suara itu?
Sini gak ada apa-apa kok.
Mendingan kita pulang aja yuk.
Kabur!
Ayo buruan dah.
Hantunya.
Umi, Adam takut Umi.
Ini.
Pak, tolong aku, Pak.
Nih, Adam takut.
Tolong Mochi, Pak.
Mi, Adam takut, Mi.
Mochi jangan. Jangan.
Hantunya masuk ya.
Tahan, tahan.
Kan badan aku gemuk.
Takut nih.